Isu perombakan kabinet terus bergulir, namun bagaimana sebenarnya Presiden menilai para pembantunya setiap waktu?
Sehingga kebijakan-kebijakan para menteri mampu dirasakan oleh masyarakat.
Berikut cuplikan wawancara koresponden CNN Indonesia Hera Farin dengan Presiden Joko Widodo di Istana Negara pada Jumat lalu.
Bapak Presiden, Anda tadi menyebut juga mengenai ekonomi nasional.
Anda pasti sebagai seorang presiden menjabat 5 tahun punya target ekonomi nasional akan dibawa ke mana.
Dan toolsnya yang digunakan adalah kabinet pemerintahan Anda.
Kalau boleh saya bertanya pada Anda, dalam skala 1 dan 10, kabinet di bawah Anda saat ini ada di skor berapa?
Yang menilai itu masyarakat, jangan saya yang menilai, yang menilai masyarakat.
Kalau masyarakat menilai tidak baik, ya katakan tidak baik.
Kalau masyarakat mengatakan cukup, ya katakan cukup.
Kalau baik ya katakan baik.
Saya nggak bisa menilai pemerintahan kita, yang bisa menilai adalah masyarakat.
Tapi seorang presiden biasanya, ini lebih mungkin lebih pertanyaan lebih personal.
Seperti apa Anda akan menilai para menteri Anda?
Apakah saat sedang istirahat atau saat sedang Anda menonton televisi, apakah itu bisa muncul kapan saja?
Karena bagaimanapun Anda adalah seorang pemimpin dan pasti Anda akan memberikan penilaian terhadap kinerja.
Rapotnya itu ada. Kita juga melihat setiap hari, setiap minggu, setiap bulan, kinerjanya seperti apa.
Yang paling penting apakah kebijakan-kebijakan itu bisa dirasakan langsung manfaatnya oleh masyarakat.